Wajib juga memakai masker. Tempat yang dibangun pada tahun 1969 ini dulunya adalah pabrik pengolahan minyak serai wangi atau citronella.
Hasil kerjasama Indonesia dan Bulgaria.
Di sini ada sekitar 101 jenis tanaman aromatik yang nantinya dijadikan bahan untuk minyak asiri.
Nah, seperti ini adalah rosemary.
Ini kalau dibelai seperti ini saja, aromanya langsung tercium, padahal saya pakai masker loh.
Nah, selain itu juga tadi di dalam saya lihat ada lavender.
Ada juga calendula.
Nah, dan di situ ada minyak kayu putih.
Belum jadi minyak sih, masih jadi kayu putih.
Nah, ini ada bunga kenop.
Ini bunga knop ini biasanya saya lihat kalau beli sabun-sabun aromatik gitu.
Sama di minuman seperti teh.
Ini kadang-kadang saya suka lihat juga.
Dan nantinya ini tanaman-tanaman ini dipetik lalu diambil ekstraknya.
Cara pembuatan minyak asiri adalah dengan teknik distilasi.
Tanaman yang sudah dicacah dimasukkan ke dalam panci besar lalu dipanaskan.
Uapnya akan naik ke dalam kondensor atau pendingin hingga kembali cair.
Karena minyak massa jenisnya lebih ringan dari air, maka minyak akan mengapung di atas permukaan air.

kalau hidrosenam ini kita tampung
kalau hidrosenam ini kita tampung
Biasanya terutama pada saat pandemi ini, hidrosol ini akan kita campur nanti untuk desinfektan.
Selama pandemi ini, tren minyak asiri mulai naik seiring dengan kesadaran masyarakat akan manfaat produk alami.
Oke, selama pandemi ini kira-kira produknya ini meskipun ya memang harus melalui tahapan pengujian yang lebih lanjut tentunya.
Tapi kira-kira apa nih yang bisa dicoba mungkin di rumah?
Yang bisa dicoba itu jenis yang eucalyptus, Eucalyptus globulus.
Minyak atsiri dari Eucalyptus globulus ini dia memiliki kandungan atau senyawa kimia namanya sineol.
Salah satunya adalah sebagai antibakteria, antivirus, dan juga desinfektan.
Hutan Lemah Putih.
Galih Seno mempraktikkan meditasi.
Sejak tahun 90-an.
Sampai akhirnya menemukan metode.
Meditasi bunyi yang ia namakan.
Bunyi Amerta ini merupakan sebuah bentuk.
Untuk menghidupkan seluruh.
Dan berdasarkan frekuensi getaran.
Holistic living ini kan sedang
Tren ya, Mas ya, dan sepertinya juga.
Apalagi di tengah pandemi ini kan.
Stresnya tinggi ini, Mas.
Nah, menurut Mas sendiri.
Apa sih yang
Bisa ditawarkan dari kehidupan.
Ini kan kami sedang melakukan.
Masa pemulihan ya bagi siapa saja.
Tidak hanya kita, tapi mungkin.
Di seluruh dunia.
Sedang mencoba untuk pemulihan.
Baik secara psikologi.
Maupun secara fisik, physically.
Dalam hal ini.
Secara holistik atau menyeluruh.
Pemulihan ini kita mendekatkan.
Mendekatkan diri dengan Tuhan.
Mendekatkan diri dengan sesama manusia.
Melewati alam terbuka.
Sesuai dengan panduan CHSE,
Dari Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Meditasi hanya dibatasi untuk 4 peserta.
Selain itu, semua harus menjaga jarak.
Dan memakai masker sepanjang sesi berlangsung.
Jadi, berwisata di Indonesia aja.
Syarah Mediana, Soni Sulistiono, Karanganyar, Jawa Tengah.